Kasus dugaan penimbunan minyak goreng di sebuah gudang Kecamatan Lubuk Pakam,
Kabupaten Deli Serdang telah diserahkan tim Satgas ke Polda Sumatera Utara.
Lantas bagaimana memastikan distribusi minyak goreng di wilayah tersebut?
Tetap berjalan efektif telah bergabung melalui sambungan daring.
Ada Pak Oke Nurwan, selamat malam.
Pak Oke selaku Dirjen ya Perdagangan Dalam Negeri.
Kementerian Perdagangan Republik Indonesia.
Salam sehat, Pak Oke.
Pak Oke, kita tahu bahwa sebanyak 1,1 juta kilogram minyak goreng.
Ditimbun di Sumut, Pak Oke.
Bagaimana menjamin distribusi minyak goreng ini bisa berjalan?
Di tengah kelangkaan minyak goreng saat ini, Pak?
Saat ini untuk menjamin kelancaran distribusi.
Kementerian Perdagangan telah menurunkan ke seluruh daerah.
Petugas-petugas untuk menjamin distribusinya lancar.
Karena yang pertama dari pemerintah.
Pusat sudah memastikan sampai hari kelima ini.
Ada pasokan ke daerah sebanyak 95 juta liter.
Kita double kapasitinya dari keperluan sehari-hari.
Biasanya 10 sampai 11 juta liter.
Nah, dalam 5 hari atau sampai 14 hari ke depan.
Kita akan double kapasitinya menjadi 20 juta liter harinya.
Dan untuk memastikan terdistribusinya itu.
Kami Kementerian Perdagangan mendistribusikan.
Staff bekerja sama dengan Pemda setempat.
Untuk memastikan kedatangan dan terdistribusinya.
Minyak goreng yang sudah diatur di beberapa tempat.
Memang pada saat ini dari para pelaku itu.
Yang menyiapkan kiriman sebanyak 95.
Juta liter dalam 5 hari ini sampai hari ini.
Itu baru menjangkau 27 provinsi.
Sehingga ada beberapa provinsi lainnya.
Yang harus kami pastikan pasokannya.
Dan saat ini saya berada di Surabaya.
Akan bertemu dengan para distributor yang biasa.
Memasok ke timur.
Apa kendalanya dan apa ininya yang saya akan pastikan.
Untuk segera terdistribusi ke wilayah timur.
Fokus terlebih dahulu terhadap kasus yang ada di Sumatera Utara.
Bagaimana bentuk dari pengawasan Kemendak sendiri?
Apakah ini ada kolerasinya antara penimbunan
Dengan kelangkaan minyak goreng yang terjadi?
Kalau kasus itu saya melihatnya begini.
Yang pertama, pemerintah kan tadi sudah disampaikan.
Sejak 14 Januari.
Karena harganya sudah, harga pengadaannya sudah tinggi.
Dan harganya harus dijual dengan 14.000.
Sehingga mereka tidak didistribusikan.
Pemerintah sendiri melalui Permendag 03.
Dengan kepastian satu harga.
Itu sudah menyediakan anggaran.
Sebanyak 7,6 juta liter, 7,6 triliun.
Membayar selisih harga yang terjadi.
Dan itu kita batasi sampai 31 Januari.
Karena mulai 1 Februari penggunaannya.
Ini adalah untuk minyak goreng.
Januari itu mekanismenya sudah berbeda.
Melalui DPO dan DMO.
Sehingga pada bulan Januari tersebut.
Kepada produsen atau distributor.
Yang mau mengembalikan.
Dan mau menjual dengan harga 14.
Selisih harga akan dibayar pemerintah.
Dan itu dibatasi harus terdistribusi.
Sampai 31 Januari.
Jadi kalau setelah 31 Januari.
Sementara mereka ada.
Sementara pemerintah mengatur.
Harga HET dengan.
Mereka tidak berhak lagi untuk mengklaim selisih harga kepada pemerintah.
Jadi ya kategorinya saya bingung juga kenapa harus nimbun.
Karena biasanya motivasi orang nimbun itu harganya akan tinggi.
Dan ini pemerintah menetapkan HET dan HET ini tidak akan berubah.
Sehingga apa motivasinya menimbun ya?
Sekarang kalau ada temuan, saya sebagai Dirjen Perdagangan Dalam Negeri.
Yang saat ini sedang kesulitan untuk menangkal kelangkaan minyak goreng.
Sangat berharap itu segera didistribusikan oleh para penegak hukum.
Kalau jalur distribusi yang Anda katakan tadi.
Tapi kenapa masih terjadi penimbunan, Pak, seperti yang ada di Sumut?
Ya, jangan, saya tidak tahu kenapa harus menimbun.
Karena kalaupun menimbun, tidak akan dapat harga tinggi.
Orang udah diatur harga.
Eceran tertinggi.
Jadi apa motifnya itu yang saya perlu tahu.
Saya kira pihak kepolisian akan mencari motif dari penimbunan itu.
Kalau dari segi pengawasan seperti apa, Pak Oke?
Pengawasan apanya nih?
Pengawasan terhadap adanya penimbunan ini.
Jadi sampai saat ini di Jawa Timur pun masih terjadi kesalahpahaman dalam rangka distribusi ini.
Sehingga banyak sekali perusahaan.
Minyak goreng tidak memenuhi DPO-nya.
Sehingga artinya domestic price-nya yang harus disampaikan pada rantai distribusinya.
Dengan ujungnya adalah 14.000.
Sehingga tadi ada yang di pasar yang kemarin saya kunjungi.
Tambakrejo di Surabaya itu.
Minyak goreng curah masih dijual 18.000.
Sementara ada minyak goreng kemasan sederhana.
Sudah dijual 14.000.
Jadi apa maksudnya ini?
Sehingga tadi perusahaan minyak goreng.
Saya pastikan untuk tertib memasok dengan domestic price obligation.
Ke rantai distribusinya.
Dan rantai distribusinya juga harus memastikan di pengecer harganya 14.000.
Itu yang sedang kita telusuri satu-satu.
Apa hambatannya dari rantai distribusi ini.
Kalau kita kutip dari pernyataan pimpinan perusahaan.
Yang di Sumut tersebut yang melakukan penimbunan.
Ia mengaku bahwa tidak mengedarkan minyak karena takut merugi.
Kemudian karena harga beli minyak mentah kelapa sawit.
Lebih mahal Pak Oke dari harga jual minyak goreng itu sendiri.
Tadi kan disampaikan.
Saya 14 Januari menghentikan pasokan.
Padahal 14 Januari kami mengeluarkan Permendag 03.
Untuk Permendag 03 itu satu harga.
14.000.

Dan untuk mereka yang merasa sudah membeli.
Atau pengadaannya lebih tinggi.
Dibatasi sampai 31 Januari.
Untuk meminta selisih harga kepada pemerintah.
Melalui dana BPDPKS.
Jadi kalau setelah 31 Januari harusnya.
Harusnya udah habis dong sampai 31 Januari.
Tadi kan disampaikan.
Jadi punya 14 sampai 31 Januari.
Segera meminta pembayaran selisih harga kepada pemerintah.
Kemudian mengenai persoalan penimbunan yang ada di Sumut, Pak Oke.
Apakah ini semakin menguatkan dugaan kartel?
Dalam persoalan minyak goreng yang ada di masa saat ini?
Kartel harus ditanya ke KPPU.
Karena kartel itu adalah kesepakatan bersama.
Untuk meningkatkan harga.
Atau untuk menaikkan harga.
Dan tidak dengan.
Itu tidak sehat.
Itu tidak boleh.
Saya nggak tahu apakah ini bisa.
Apakah semua perusahaan yang seperti ini?
Bermaksud menimbun untuk meningkatkan harga.
Pemerintah sudah menetapkan HET.
Dan itu saya yakin.
Ini sudah perintah presiden.
Utamakan rakyat, harga terjangkau.
Nah, kita tetapkan 14.000 untuk kemasan premium.
Dan ini nggak akan berubah.
Karena kami harus mengutamakan rakyat.
Tetapi yang mungkin berubah adalah instrumennya.
Seperti tadi saya sebutkan Permendag 02.
Barang-barang yang sudah terdistribusi dengan harga dan dibeli tinggi.
Bisa diganti selisih harganya oleh pemerintah.
Dan itu diberikan waktu sampai 31 Januari.
Mungkin itu nanti para penegak hukum untuk melakukan investigasi.
Kenapa kok tidak dimintakan selisih harga?
Yang bisa ditagihkan kepada pemerintah.
Selama mereka mengedarkan dengan harga HET yang ditetapkan oleh pemerintah.
Kalau menurut Anda,
Ada kebocoran tidak terhadap jalur distribusi tersebut, Pak?
Dan kami ada indikasinya.
Beberapa contoh yang kami lakukan dalam rangka operasi pasar memasok ke pasar tradisional.
Kita sebarkan satu tangki misalnya.
Harganya 10,5 sehingga 11,5 bisa dijual pedagang.
Nah, yang berbondong-bondong itu bawa jerigen.
Dan bahkan bawa jerigennya juga pakai gerobak.
Sehingga beberapa jeriken.
Tentu ada indikasi-indikasi ini bisa bocor ke mana gitu kan.
Apakah ke industri atau bagaimana.
Sehingga inilah yang harus sedang kita selesaikan.
Sehingga gangguan distribusi seperti kebocoran itu tidak terjadi lagi.
Pak Oke, kita lihat dari Kementerian Perdagangan juga fokus dalam hal operasi pasar.
Apakah operasi pasar Kemendag ini dengan menyalurkan 5 juta ton akan menyelesaikan persoalan kelangkaan minyak goreng ke depan?
Saya ralat 5 ton.
Itu langkah sementara saja.
Karena ini saat ini dengan Permendag 06 itu selesai permasalahannya.
Karena permasalahan utama kenaikan harga minyak goreng itu adalah produksi minyak goreng dikaitkan dengan bahan baku yang tergantung harga internasional.
Nah, saat ini dengan Permendag 06, harga minyak goreng atau produsen minyak goreng tidak perlu lagi mendapatkan bahan baku mahal seperti di harga internasional.
Karena kami wajibkan bahan baku itu.
Dengan harga 9.300 dalam bentuk CPO atau dalam bentuk olein 10.300 per kilogramnya.
Sehingga dengan harga bahan baku ini tidak lagi tergantung pada harga internasional CPO.
Harga CPO internasional.
harga cpo internasional silakan setinggi tingginya
Tapi minyak goreng, produsen minyak goreng akan mendapatkan bahan baku dengan CPO yang 9.300 per kilogram.
Mereka kan mengajukan persetujuan ekspor.
Kalau ekspornya 1.000 ton, ya 200 ton harus masuk dulu ke perusahaan minyak goreng. Selesai.
Jadi nggak akan kita keluarkan persetujuan ekspornya selama belum memasok ke perusahaan minyak goreng bahan baku dengan harga yang ditetapkan.
Dan didistribusikan oleh perusahaan minyak gorengnya sampai ke pasar.
Kalau belum terdistribusi, angka ekspornya, persetujuan ekspornya masih kita tahan.
Upaya lain dari Kemendag juga melakukan upaya link and match pasokan minyak goreng minyak sawit Pak dari Domestic Market Obligation atau DMO.
Dari eksportir minyak sawit ke perusahaan produsen minyak goreng.
Apakah langkah ini efektif, Pak?
Ya harus dilakukan.
Karena gini, eksportir belum tentu punya CPO.
Dia biasa membeli CPO.
Dia hanya eksportir katakanlah produk dari sawitnya sabun.
Harus akan mengekspor atau sampo.
Sampo akan diekspor sebanyak 1.000 ton.
Berarti dia harus mencari 200 ton untuk dipasok ke dalam negeri.
Nah, biasanya produsen sampo ini tentunya akan membeli CPO sebagai salah satu bahan bakunya.
Jadi tetap membeli CPO dengan harga.
Sesuai harga internasional.
Sehingga kami harus lakukan link and match-nya.
Dari mana produsen ini dapat CPO, udah biasa beli CPO.
Tapi dia nggak pernah bikin produksi minyak goreng.
Sehingga harus memasok ke perusahaan minyak goreng.
Perusahaan minyak gorengnya yang mana ada terdaftar di kami.
Kami lakukan link and match.
Antara mereka dengan perusahaan minyak goreng.
Sebagai penutup Pak Oke, bagaimana menjamin agar tidak terjadi kelangkaan minyak goreng di masa depan?
Dalam rangka ini, yang pertama, seperti saya bilang, mulai 5 hari yang lalu kita double capacity pasokannya.
Kebutuhan konsumsi minyak goreng untuk rumah tangga, industri kecil dan.
Industri mikro adalah 327 juta liter.
Artinya kurang lebih 11 juta liter per hari.
Nah, sejak 5 hari yang lalu kita double kapasitinya 20 juta liter per hari.
Dan sampai saat ini sudah terpasok sebanyak 95 juta liter ke berbagai daerah 27 provinsi.
Untuk memastikan ini terdistribusi dengan baik, kami pun melakukan operasi dalam rangka memastikan kelancaran distribusinya.
Kami bekerja sama dengan Pemda, bekerja sama dengan instansi lainnya seperti Satgas Pangan dan Pemda di daerah itu turun ke lapangan untuk memastikan ketersediaan pasokannya.
Sementara itu juga kami sedang menyiapkan.

Untuk memastikan pasokan ke pasar tradisional.
Akan kita pastikan apakah dalam 2 hari sekali akan dipasok dengan mobil minyak goreng curah dengan harga 10.500 sehingga dijual dengan 11.500 oleh pedagang.
Dan itu kita akan tugaskan secara rutin dalam 30.

Pasokan dan distribusi berjalan normal.
Jadi sedang kita siapkan BUMN untuk memasok itu.
Dan gunanya lagi pasokan curah ke pasar tradisional ini adalah untuk mengurangi tekanan terhadap.
Tekanan dari pembeli terhadap retail modern yang saat ini kedodoran.
Karena kapasitas mereka itu tidak bisa ditingkatkan.
Karena kapasitas mereka itu hanya 25 juta liter atau 1 juta liter lah per hari menyebarkan di seluruh wilayah.
Karena ya tadi dia tidak hanya retail modern tidak hanya menjual minyak goreng.
Jadi kalau kapasitas retail modern 25 juta liter, maka 300 juta liter dalam sebulan harus disalurkan ke pasar tradisional.
Karena distribusi kurang lancar inilah retail modern mendapat tekanan dari pembelian yang berbondong-bondong ke sana.
Artinya bulan atau akhir Februari ini situasi dipastikan normal ya Pak ya?

double kapasiti oke kita tunggu
Dalam 14 hari ini kita double kapasitas.
oke pak waka nurwan dirjen perdagangan dalam negeri kementerian perdagangan eropa
Oke, Pak Oke Nurwan, Dirjen Perdagangan Dalam Negeri Kementerian Perdagangan RI.
Terima kasih atas waktunya bersama CNN Indonesia Newscast. Salam sehat, Pak Oke.